Jakarta Japan Matsuri digelar pada 8 hingga 9 September di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno, Jakarta.
Acara yang digelar untuk memperingati 60 tahun persahabatan Indonesia-Jepang ini.
Menghadirkan festival budaya dua negara, mulai dari kuliner hingga musik.
Festival musik sendiri menjadi puncak festival dengan menghadirkan musisi ternama dari dua negara.
Antara lain AKB 48, Kiroro, Sukima Switch dari Jepang hingga Endin dan Ran dari Indonesia.
Sudah ada Debbie Asari di kawasan Gelora Bung Karno, Jakarta.
Debbie, bagaimana dengan antusiasme warga dan bagaimana dengan kemeriahan event kali ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat malam Yuda atau Konbanwa Yuda-san dalam bahasa Jepang.
Di sini suasananya dapat kita lihat ya cukup menunjukkan bagaimana suasana di Jepang.
Dan sejak sore saja acara Jak Japan Matsuri atau Japan.
Festival ini sudah cukup dipenuhi oleh para pengunjung.
Dan saat ini sedang break atau istirahat, nanti pada pukul 6.30 nanti akan dilanjutkan lagi acaranya.
Dan semakin malam nampaknya pengunjung semakin ramai.
Sejak sore tadi saya lihat mulai banyak berdatangan para pendatang.
Baik dari keluarga atau juga dari para turis Jepang sendiri dan juga warga Indonesia yang.
Turut merayakan hubungan persahabatan Indonesia Jepang yang ke-60 ini.
Yang memang sempat ditandai, yang ditandai terhitung sejak tahun 1958.
Di mana adanya perjanjian perdamaian hubungan Indonesia dan Jepang.
Dan di festival Jepang Matsuri tahun ini acara ini akan di-highlight atau diramaikan oleh adanya music festival.
Dan di festival musik ini sendiri nantinya memang menjadi.
Menjadi yang diangkat di tahun ini dengan menghadirkan beberapa musisi yang tadi sudah sempat disebutkan dari Jepang dan juga dari Indonesia.
Dan fokus lainnya untuk tahun ini adalah lebih kepada friendship dan cross culture atau persilangan budaya Indonesia Jepang.
Di mana nantinya musik diharapkan dengan adanya festival musik ini dapat semakin menjalin hubungan Indonesia dan Jepang.
Dan untuk besok misalnya akan ada kolaborasi penampilan antara Eki.
AKB48 dan juga JKT48. Yuda.
Ya Debbie, kalau tadi Anda katakan ini memang hanya kolaborasi musik.
Apakah di sana juga ada hal-hal menarik lainnya, mungkin kuliner berbau Jepang?
Kemudian juga ada pernak-pernik Jepang dan berapa nih tiket masuk buat warga Jakarta dan sekitarnya yang ingin menyaksikan kemeriahan acara ini?
Ya, memang benar sekali Yuda, selain festival musik,
Japan Matsuri ini juga dimeriahkan oleh
Ada beberapa stand atau booth yang berisi berbagai macam kuliner dan juga hasil kerajinan dan juga budaya dari Jepang dan juga Indonesia sendiri.
Dan untuk tiket masuk ke acara ini ada 60.000 tiket yang harus dibayar bagi Anda yang ingin datang ke sini.
Di mana acara ini memang diadakan dari hanya 2 hari saja, yaitu hari ini hingga besok.
Tepatnya di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Dan juga Yuda, selain adanya pertunjukan kuliner dan juga berbagai pertunjukan budaya Jepang dan Indonesia yang ada di Jakarta dan khususnya beberapa kota di Indonesia.
Hal serupa juga dilakukan di Jepang, khususnya di Tokyo.
Di mana pada bulan Juli yang lalu memang sudah diadakan acara serupa untuk memeringati hubungan persahabatan Indonesia-Jepang yang ke-60. Di Tokyo sendiri diadakan Indonesia Festival. Begitu, Yuda.
Baik, Dewi Asari, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat menikmati kemeriahan acara malam ini.
Sembari bertugas, selamat malam.